Setiap sudut kota Jakarta selalu kaya akan ragam kuliner yang nikmat.
Mulai dari restoran hingga warung pinggir jalan.
Nah, siang ini Miladia Rahma akan mengajak Anda untuk mencicipi aneka kuliner di wilayah selatan Jakarta.
Yang menjadi favorit banyak orang.
Mulai dari soto Betawi, bakso hingga sate ayam.
Berikut liputannya khusus untuk Anda.
Nah, ini pas banget ya.
Sudah masuk waktu makan siang.
Perut saya udah keroncongan.
Anda juga kan. Nah.
Saya tuh kepikiran siang ini pengen makan sesuatu yang berkuah, yang sedap gitu ya.
Yang pedes, yang nendang gitu.
Ya yang cocok ya.
Ah, soto Betawi kayaknya pas ya.
Gimana? Anda sudah siap jelajah kuliner siang bareng saya?
Nah, ini dia tujuan saya siang ini.
Soto Betawi Haji Hussein, Manggarai, Jakarta Selatan.
Bagi Anda penikmat soto Betawi, tampaknya warung makan ini tidak lagi asing.
Dibuka dari jam 7.30 pagi, soto Betawi ini selalu ramai saat jam makan siang.
Enak katanya. Nah.
Jika Anda ingin mencicipi soto Betawi ini, baiknya datang sebelum jam makan siang.
Karena Anda bisa tak kebagian tempat duduk, bahkan kehabisan soto jika datang di atas jam makan siang.
Oh, mantap sekali. Ini pesanan saya soto Betawi.
Isiannya daging dan paru.
Hangat banget di tenggorokan.
Memang kuahnya kental banget ya, tapi nggak bikin enek. Emang enak sih, mantap.
Hajar. Iya.
Seporsi soto Betawi dan nasi putih dibanderol seharga Rp37.000.
Meski relatif lebih mahal, rasa yang nikmat masih sepadan dengan harga yang dibayar.
Kurang lebih seminggu sekali lah makan di sini biar afdol.
Dagingnya juga enak, lembut.
Terus yang pertama, yang kedua dekat sih dari tempat kerjaan di range 4,5.
Kalau dari harga jauh banyak yang lebih murah.
Tapi kalau dari segi rasa memang nggak bohong.
Tapi overall buat saya, skala 1 sampai 5, buat saya ini 4 lah.
Kita lanjut cari makan lain ya.
Satu porsi soto Betawi tampaknya belum cukup.
Saatnya mencari tempat lain yang menawarkan menu beragam.
Nah, dari Manggarai saya bergeser ke sekitar kawasan Blok S.
Masih juga di sekitaran Jakarta Selatan.
Tepatnya di Pujasera Blok S.
Di sini Anda bisa memilih beragam jenis makanan.
Dan yang paling favorit sih katanya ada bakso dan juga sate ayam.
Gimana? Kita langsung cobain aja ya.
Jika bosan dengan menu makanan yang itu-itu saja,
Anda bisa mampir ke Pujasera Blok S, Jakarta Selatan.
Beragam menu makanan mulai dari soto, ayam bakar, bakso, hingga sate ayam bisa Anda nikmati.
Harganya pun bersahabat di kantong.
Mulai dari Rp15.000 hingga Rp30.000 saja.
Kalau saya mau icip bakso dan sate telur yang ternyata banyak penggemarnya.
Gurih sih.
Tapi buat saya ini sedikit keasinan ya.
Terlalu asin jatuh.
Ini bakso uratnya enak sih.
Tapi itu tadi, menurut saya karena dia sangat gurih bahkan cenderung asin.
Jadi kadang-kadang mengalahkan rasa yang lain ya, rasa dagingnya.
Jadi mungkin tambahin nasi kali ya baru cocok.
Seporsi bakso ini bisa dinikmati seharga Rp20.000 saja.
Makanan saya yang kedua ini ya.
Menurut saya sate ayamnya pas banget.
Terus dia nggak pelit ya dengan bumbu kacangnya.
Jadi buat saya sih ini oke banget.
Sate telur dan sate ayam ini cukup enak.
Meski agak mahal, karena seporsi harganya Rp31.000.
Bumbu kacang yang tidak pelit.
Ditambah potongan lontongnya cukup mengenyangkan.
Sering, karena lebih beragam juga.
Terus aksesnya juga dekat kantor.
Kalau kenyamanan sih mungkin kita terganggu ya sama pengamen.
Lain orang pasti lain selera.
Buat Anda yang gemar mencoba aneka makanan dengan harga yang relatif murah,
Pujasera tentu menjadi pilihan tepat.
Perut saya sudah kenyang.
Dan di tengah cuaca Jakarta yang panas seperti ini,
Segelas es podeng rasanya menjadi penutup yang sempurna ya.
Nah, itu tadi makan siang saya hari ini.
Ada soto Betawi.
Ada sate ayam.
Coba kurang maruk apa lagi?
Semoga bisa sukses membuat Anda ngiler di rumah ya.
Nah, kalau Anda sendiri mau makan di mana hari ini?
Jadi Rahma, Jakarta.